Dan unjuk rasa ribuan buruh yang awalnya berjalan damai diwarnai bentrokan.
Keributan dipicu oleh aksi buruh yang nekat menerobos barikade polisi.
Untuk menuju ke Bundaran Hotel Indonesia.
Bentrok antara polisi dan massa buruh dari Kongres Aliansi Serikat Buruh Indonesia atau KASBI.
Terjadi di Jalan MH Thamrin, Menteng, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Masa buruh dan polisi saling dorong hingga baku hantam.
Bentrokan ini dipicu oleh aksi buruh Kasbi yang mencoba menerobos barikade polisi.
Untuk menuju Bundaran Hotel Indonesia bergabung dengan elemen buruh lainnya.
Sementara polisi yang sudah memblokir jalan agar buruh tidak menuju HI.
Bersikeras untuk menahan agar aksi buruh tetap dilakukan di depan pusat perbelanjaan Sarinah saja.
Beruntung bentrokan ini tidak melebar dan bisa diredam oleh perwakilan buruh dan polisi.